Kedinginan seperti itu, Nimas. Terima kasih, Raden. Kamu sungguh orang yang baik hati. Iya, sama-sama, Nimas. Nimas, lebih baik kau lanjutkanlah saja tidurmu, Nimas.
Biar aku yang berjaga-jaga di sini.
Kakang, tampaknya dia benar-benar sudah mati.
Jadi tidak ada lagi yang perlu kau risaukan, Kakang.
Siliwangi, bahkan kau sudah mati saja.
Masih menghantui pikiranku.
Ayo, kita kembali ke Pajajaran. Baiklah.
Ada apa ini? Apa yang telah
Luka dalam. Izinkan aku untuk.
Menyembuhkan kalian berdua. Bismillahirrahmanirrahim. Raden, Raden Kian Santang. Raden, Raden. Raden Kian Santang.
Jadi kau adalah Raden Kian Santang.
Ampuni kami, Raden.
Sebenarnya kami mencari Raden untuk mengambil darah suci Raden.
Tapi kami malah ditolong Raden.
Ampuni kami, Raden.
Tidak apa-apa, Paman.
Alhamdulillah kalian sudah sadar.
Bertobatlah kalian berdua.
Paman, janganlah kalian mengikuti hawa nafsu duniawi.
Yang hanya akan mencelakakan kita semua.
Teruslah berbuat baik, Paman.
Kalau begitu sekarang kami mohon pamit.
Kamu tidak apa-apa, Ndang Gelis?
Ini Endang Gelis.
Terima kasih, Nimas.
Aku tidak sengaja.
Tidak apa-apa nih, Mas.
Justru seharusnya aku yang minta maaf padamu.
Aku kurang berkonsentrasi.
Ada apa ini?
Saya tidak sengaja memukul Endang Gelis.
Saya tidak sengaja.
Biar saya yang lihat keadaannya.
Kalian semua boleh pergi.
Terima kasih, Guru.
Ada apa dengan Endang Gelis hari ini?
Tidak biasanya dia terkena serangan.
Padahal dia kan murid terbaik perguruan.
Mengapa ia tidak bisa menghindari serangan tadi?
Jangan bergunjing seperti itu.
Mungkin dia sedang kurang.
mungkin dia sedang berguruan
mungkin dia sedang berguruan

Kita berlatih kembali.
Akhir-akhir ini kau banyak melamun.
Apakah ada yang mengganggu konsentrasimu, anakku?
Ayah merasa kau sedang sibuk memikirkan sesuatu.
Apakah kau sedang memikirkan Raden Walangsungsang, putra Gusti Prabu Siliwangi?
Kau selalu menceritakannya.
Apalagi saat kau bersama melawan Argadana.
Mungkin kau sedang merindukannya.
Ayah jangan berbicara yang tidak-tidak.
Aku hanya terlambat menyadari serangan itu, Ayah.
Aku sedang tidak memikirkan Raden Walang Sungsang.
Ayah tidak tahu apakah kau berkata jujur atau tidak.
Tapi ayahnya berpesan.
Kau jangan bermimpi terlalu tinggi, anakku.
Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih, Ayah. Maafkan aku karena kau terlahir di keluarga.
Rakyat jelata, putriku. Semoga Allah selalu memberikan yang terbaik untukmu.
Kau harus menikah dengan Putri Demang.
Koswara. Tidak, Ayah. Aku tidak mau menikah dengan dia. Kamu sama-sama cocok.
Dan kalian sama-sama bangsawan. Tidak, Ayah. Aku tidak mencintai Putri Demang Koswara.
Aku sudah punya pilihan lain, Ayah. Hei.
Siapa gadis yang beruntungnya akan menjadi menantuku? Dari putri bangsawan mana?
Dia bukan putri dari bangsawan mana pun.
Dia hanya rakyat biasa.
Kenapa kamu tidak mencari gadis lain yang sepadan dengan dirimu?
Aku sudah sangat jatuh cinta pada gadis itu.
Dan aku tidak menginginkan yang lain.
Aku hanya butuh dia.
Siapa gadis itu?
Aku akan memberitahu ayah.
Tapi ayah harus berjanji terlebih dahulu.
ayah harus berjanji terlebih dahulu
Tidak akan mengganggu gadis itu.
Jadi, katakan, siapa gadis itu?
Putri Ki Gedeng dan Warsi.
Mungkin ayahku benar.
Aku terlalu muluk-muluk.
Aku tidak pantas untukmu, Raden.
Biar gue bantu.
Hati-hati.
Kamu tidak apa-apa.
Alhamdulillah aku baik-baik saja.
Kalau bukan karena bantuanmu.
Allah masih begitu menyayangi dirimu.
Namaku adalah Walang Sungsang.
Siapa nama dirimu?
Aku Endang Gelis.
Raden tidak perlu melakukan hal ini.
Tidak apa-apa, Nimas.
Aku tidak tega melihatmu kedinginan seperti itu, Nimas.
Terima kasih, Raden.
Kamu sungguh orang yang baik hati.
Lebih baik kau lanjutkanlah saja tidurmu, Mas.
Biar aku yang berjaga-jaga di sini.
lepaskan aku dari sini
lepaskan aku dari sini
Ini. Aku.
Mohon jangan celakai putraku Kian Santang.
Lepaskan aku dari sini.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Kenapa Gusti Ratu berada di sini?
Kaos.
Kau seorang prajurit.
Kau masih memanggilku Gusti Ratu?
Gusti Ratu.
Masih banyak sekali prajurit Pajajaran.
Yang setia kepada Gusti Prabu Siliwangi.

Dan tidak nyaman dengan pemerintahan.
Bebaskan aku dari sini.
Tolong keluarkan aku dari sini.
Penjara ini dilindungi.
ilmu tenaga dalam
Ilmu tenaga dalam.
Hamba tidak mampu membukanya, Gusti Ratu.